Setelah ditahan dan disita oleh Bareskrim Polri, polisi akan kembali memeriksa dan menggeledah kapal pesiar yang diburu FBI di perairan Tanjung Benoa, Bali.
Penggeledahan dilakukan guna memastikan dan melengkapi data kejahatan pencucian uang internasional.
Kapal pesiar bernama Equanimity akan kembali digeledah oleh petugas kapal sepanjang 91,5 meter ini.
Saat ini masih ditahan petugas di perairan Tanjung Benoa, Bali.
Petugas kepolisian dari Bareskrim Mabes Polri dan Polda Bali membantu pengamanan dan penggeledahan kapal.
Sementara untuk kasus pencucian uang internasional ini akan dilakukan oleh tim dari FBI Amerika.
Hal ini kami membantu proses, ya, karena untuk penyitaan kapal itu adalah proses izin dari pengadilan, sehingga kita membantu dalam proses itu.
Kemudian kita juga membantu dalam.
Proses pengamanan kapal itu sendiri karena nilai kapal ini yang jumlahnya amat sangat besar, sehingga kita membantu proses juga yang berjalan.
Sementara proses penyidikannya ini antar negara dan kami dari jajaran Eksus atau Krimsus Polda Bali membantu jajaran dari Bareskrim Polri.
hal ini kami membantu pengamanan dan penggeledahan kapal